Sebuah kawasan wisata di Sukabumi, Jawa Barat, Geopark Ciletuh, menawarkan pesona alam yang komplit.
Laut, air terjun, dan juga sejuknya hawa pegunungan dan panorama yang menakjubkan ada di sini.
Sayangnya, kawasan yang pada 2017 nanti akan dinobatkan sebagai kawasan geopark dunia ini masih minim fasilitas.
ini memang terlihat saya diangkat bukan
Memasukkannya ke dalam daftar Geopark Dunia pada 2017 nanti. Lokasi yang bisa ditempuh selama 4 jam perjalanan darat dari kota Sukabumi ini memang benar-benar menawarkan pemandangan yang mempesona.
Namun sayang, akses menuju beberapa lokasi masih jauh dari memadai.
Ini baru saya temuin di sini sih.
Tapi untuk masih banyak kendala-kendala karena masih tergolong baru tempat wisatanya.
Pemerintah daerah, dalam hal ini pemerintah Provinsi Jawa Barat, memang sudah bersiap.
Khususnya dalam rangka menyambut dijadikannya Ciletuh sebagai Geopark Global oleh UNESCO.
Selain merencanakan pembangunan infrastruktur.
Jalan dan bandara.
Pemerintah juga terus memberikan pelatihan kepada masyarakat.
Dan membuat sejumlah kegiatan untuk terus mempromosikan kawasan ini.
Berbagai pelatihan dan lain-lain disiapkan masyarakat oleh kita.
Terhadap masyarakat yang ada di kawasan Ujung Genteng sampai ke Cisolok.
Nah, ini yang kita sedang upayakan sehingga tahun 2017 Desember nanti.
Target kita menjadi UNESCO Global Geopark.
Bentang alam di Ciletuh ini memang unik.
Yaitu menyerupai amfiteater raksasa dengan bentuk seperti tapal kuda yang menghadap ke Samudra Hindia.
Namun, untuk bisa sampai di tempat bernama Puncak Dharma ini,
Pengunjung harus berjalan kaki atau minimal menggunakan kendaraan khusus.
Karena kondisi jalannya yang jauh dari mulus.
Tapi jangan takut.
Karena perjuangan Anda sampai ke puncak akan terbayar dengan indahnya panorama alam yang menakjubkan.
Apalagi jika cuaca cerah.
Di tempat ini, pengunjung bisa menyaksikan proses terbenamnya matahari atau sunset.
Sambil berfoto untuk diabadikan.
Ruli Rohimat, Sukabumi, Jawa Barat.